Dua siswa sekolah dasar di Kelurahan Cimahpar Bogor hilang sepulang sekolah.
Keluarga korban mengaku kedua anaknya tidak pulang setelah diantar ke sekolah oleh pembantunya.
Diduga dua bocah itu dibawa kabur pelaku dan rekannya.
Masih berseragam lengkap, Salwa dan Salma hilang 4 hari lalu sepulang sekolah.
Afifudin dan Ferawati, orang tua korban mengaku kedua anaknya tak dibawa pulang.
Setelah diantar sekolah oleh pembantunya pada Kamis lalu.
Pembantu yang baru bekerja 5 bulan itu kemudian pergi dari rumah keluarga tersebut.
Hingga kini polisi masih mendalami kasus dugaan penculikan anak di bawah umur tersebut.
Dan polisi telah memeriksa sejumlah saksi.
Diduga kedua anak itu dibawa kabur pelaku dan rekannya sepulang sekolah.
Dari gurunya Salma waktu kelas 1 SD melihat waktu tanggal 8 September.
Sebelum masuk sekolah itu sekitar jam 7-an.
Dipindahkan Salwa sama.
Ke satu mobil warna coklat Avanza, ada supir laki-laki pakai topi. Waktu itu.
Dan kita dapatkan keterangan bahwa yang membawa si dua anak ini kenal dengan pelapor.
Ya mungkin tinggal waktu saja, kita sudah berusaha cek beberapa titik.
Nihil, nanti kita akan coba ke titik lain yang mungkin mendekati terlapor.